Rusdi menyebutnya Bang Edi.
Ada kabar apa dari terminal?
Bubun sementara menitipkan terminal ke saya.
Jaga baik-baik dan nggak perlu dikembalikan.
Di sini masih ada empat orang anak buah Bubun.
Biar mereka disingkirkan orang-orang yang berpihak ke Darman.
Mereka yang perang, kita yang menang.
Saya sudah cek siapa Edi.
Dia ada di bisnis yang dulu saya.
Kumpul di belakang.
Jangan pernah sedih atau kecil hati karena kamu pengangguran.
Karena berdasarkan data yang saya peroleh dari Biro Pusat Statistik.
Sesungguhnya ada jutaan rakyat Indonesia yang menyandang gelar pengangguran.
Kumpul di belakang, ada briefing.
Jadi pengangguran secara ekonomi tidaklah masalah.
Atau sudah tidak punya orang tua.
Yang jadi masalah adalah.
Kemudian miskin pula.
Teman-teman sudah saya suruh kumpul.
Apa yang bisa dilakukan oleh seorang pengangguran yang miskin?
Menunggu orang bersedekah.
Jangan, nanti kamu kecewa.
Di antara kita banyak orang kaya.
Tapi hanya segelintir orang yang mau bersedekah.
Menunggu bantuan pemerintah.
Mereka.
Masalah di negeri ini bukan cuma pengangguran.
Termasuk masalah mereka sendiri dan teman teman mereka.
Kalau jangan menunggu orang bersedekah.
Jangan menunggu bantuan pemerintah.
Pengangguran seperti kamu harus berbuat apa?
Kalau kamu gagal.
Terus menerus gagal.
Sampai iman kamu menjadi lemah.
Sesungguhnya setan sedang bersamamu.
Selamat menempuh perjalanan hidup sebagai orang jahat.
Terserah mau jadi apa.
Kalau kamu merasa semua itu adalah kejahatan yang vulgar,
Alias terlalu terbuka.
Saya tawarkan bentuk kejahatan yang rendah hati dan tidak sombong.
Bergerak senyap dalam keramaian.
Tidak mengharapkan diketahui dan mendapat pujian dari orang lain.
Jadilah seorang copet.
Dan mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Itulah yang disampaikan oleh Bos Bubun ke saya.
Saya sampaikan terima kasih.
Sekarang terminal dipegang Kang Reno.
Saya taunya Reno Karno.
Itu Rano, ini mah Reno.
Saya lagi diangkut.
Sebentar, saya turun dulu.
Kopi saya diberesin.
Kirain tadi teh udah.
Jadinya saya beresin.
Bikin yang baru lagi aja.
Dia itu siapa?
Asal usulnya dari mana?
Dia dibawa Bos Bubun.
Asal usulnya saya nggak tahu.
Sekarang bawa anak buah.
Yang satunya lagi Didu.
Disuruh di jalur bis.
Sama di jalur angkot.
Satu orang satu orang.
Buat dijadiin CCTV.

Kamu udah lama jadi anak buahnya Kang Reno?
Sama, baru juga.
Cari info asal usul Kang Reno.
Kan tadi sebelum berangkat udah bilang.
Mau ketemuan sama Teh Serena.
Yasmin mau ganti baju dulu.
Lagi di rumah?
Ya, seperti biasa.
Saya rupanya dapat undangan juga.
Undangan diskusi politik.
Yang sudah Kang Hasan terima.
Kita harus antisipasi.
Adanya undangan yang tidak hadir.
Mengundang 50 tokoh masyarakat.
Dan tokoh pemuda.
yang sudah diangkat
kalau banyak yang nggak hadir
Dianggap gak benar kerja kita.
Saya undangannya bukan atas nama pribadi.
Seperti Kang Hasan.
Tapi sebagai pengurus organisasi.
Ada rencana datang?
Kalau saya sudah memutuskan.
Nggak akan datang.
Tapi saya tidak yakin tujuannya bagus.
Di belakang gedung.
Orang-orang yang wajahnya pantas.
Ada tampang tokoh masyarakat.
Atau pengurus ormas.
Suruh pakai baju yang rapih.
Tinggal diajak masuk.
Pura-pura jadi undangan.
Yang datang ke rumah saya.
Saya tempo hari untuk mengantarkan undangan.
Dia itu panitianya.
Dari obrolan waktu itu jelas.
Tujuan dari acaranya.
Untuk memperkenalkan ke masyarakat.
Seorang tokoh politik baru.
Orang yang mau ikut berkompetisi.
Buat jadi anggota dewan.
Rusdi menyebutnya Bang Edi.
Ada kabar apa dari terminal?
Bubun sementara menitipkan terminal ke saya.
Dan nggak perlu dikembalikan.
Di sini masih ada empat orang anak buah Bubun.
Biar mereka disingkirkan orang-orang yang berpihak ke Darman.
Mereka yang perang.
Kita yang menang.
Saya sudah cek siapa Edi.
Dia ada di bisnis yang dulu.
Saya sempat ikut terlibat juga.
Saya tahu tentang Edi dari teman-teman saya yang masih ada di sana.
Saya curiga dengan tujuan politiknya.
Ladang, ladang.
Ewok sama Didu itu orang baru.
Ditarik buat disimpan di sini.
Didu ceritanya dia diajak sama temennya.
Buat gabung sama temennya itu.
Yang ikut kerja sama Agus.
Kerjanya narik iuran keamanan di jalan.
Ewok sama Didu ditawarin memang buat ditempatin di sini.
Habis ketemu sama yang namanya Agus.
Terus diajak ke sini sama Kang Reno.
Saya perlu orang lagi.
Tapi yang harus ditangani cuma satu orang. Siapa? Oke. Ini DP-nya. Saya barusan ke rumah kamu. Kamu nggak ada. Jadi saya tunggu di sini. Dari mana? Ketemu Kang Darman atau habis mengumpulkan orang?